Pengalungan bunga akan segera dilakukan. Yel-yel menyambut para pahlawan olahraga terus diteriakan oleh para
Mendukung supporter tim nasional sepak bola Indonesia meskipun jumlahnya tidak banyak, tetapi mereka tidak sedikit pun menurunkan volume suara mereka.
Mereka sudah menunggu sejak lama, menunggu dahaga yang begitu lama 32 tahun.
Untuk meraih medali emas di ajang SEA Games.
Dan saat ini Indonesia sudah tiba.
Indra Sjafri dikalungkan pertama kali.
Lalu diikuti oleh manajer timnas Kombes Sumarji.
Kita bisa melihat Coach Indra Sjafri.
Tahun 2013 lalu membawa Indonesia U19 juara, lalu kemudian membawa U22 di AFF 2019.

Putra, ada Rizky Ridho, ada Witan Sulaeman yang sudah menggunakan jaket.
Timnasnya, berkalungkan bunga, berkalungkan medali.
Mereka menyapa para Indonesia.
Yang sejak sore tadi untuk melihat langsung.
Dan ada Marcelino Ferdinand juga sang bos lapangan tengah Indonesia.
Salah satu pemain dengan minute play.
Yang paling banyak selain Rizky Ridho tentunya.
Ramai sekali Elvira suasana di sini.
Baik awak media, baik warga, baik keluarga dari para pemain.
Tumpah ruah di sini dalam euforia kemenangan.
Inilah wajah para pencetak sejarah.
Nama-nama yang harus diingat di sejarah sepak bola Indonesia.
sekaligus sejarah sepak bola indonesia
Sekali lagi mereka untuk pertama kalinya setelah 32 tahun.
Meraih medali emas di ajang SEA Games tentunya.
Ini menjadi pelucut agar tim nasional sepak bola Indonesia.
Baik di kelompok umur ataupun juga di tim nasional senior.
Bisa meraih prestasi yang serupa.
Bahkan di ajang yang lebih besar lagi.
Di ajang Asian Games, di ajang Piala Asia.
Dan juga di ajang-ajang internasional lainnya.
Ingin berada sangat dekat dengan para pemain.
Pelatih Indra Safri.
Kemenangan di tim nasional sepak bola Indonesia yang sangat-sangat apik.
Bisa Anda bayangkan bagaimana besok ketika konvoy arak-arakan.
Pemain timnas ini akan dimulai pada pukul 8 pagi dari Kemenpora.
Lalu kemudian ke kawasan Gatot Subroto.
Sudirman, lalu kemudian ke Bundaran
Utama Gelora Bung Karno.
Jika di Bandara Soekarno seramai ini.
Bisa Anda bayangkan bagaimana besok tentunya juga akan.
Menjadi hari yang akan bersejarah.
Bagaimana kita melihat.
Tim sepak bola Indonesia mencetak sejarah medali emas. Lagu-lagu kebangsaan.
Tuhan Yang Maha Kuasa.
Atas perkenannya lah maka tim nasional Indonesia yang tampil di SEA Games 2023 di Kamboja.
Alhamdulillah berhasil meraih medali emas setelah 32 tahun kita rindukan medali itu.
Saya menyampaikan salam.
Dari Ketua Umum PSSI Pak Erick Thohir dan seluruh jajaran pengurus.
Terima kasih atas dukungan dan doa.
Yang telah memberikan dukungan dan doanya kepada timnas.
Sehingga menjadi juara.
Medali emas dibawa.
Bawa kembali ke tanah air.
Atas segala dukungan dan fasilitasi yang sudah dilakukan selama ini, juga memberikan motivasi kepada timnas.
Dan selanjutnya juga kepada para jurnalis ya, yang telah memberitakan, menginformasikan kegiatan timnas. Dan terima kasih atas dukungan dari media. Terakhir khusus kepada para tim pelatih, Coach Indra Sjafri, manajer Pimpinan kapten tim Rizky Ridho.
Kita akan mulai prestasi ini, kita tatap ke depan. Insya Allah sepak bola Indonesia akan semakin maju ke depan.
Terima kasih sekali lagi. Saya akhiri, mudah-mudahan ini menjadi buat kita.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera untuk kita semua. Om Swastiastu, Namo Buddhaya, salam olahraga.
Yang saya hormati Bapak Wakil Ketua Umum PSSI dan para eksekutif serta Sekjen PSSI.
Atas nama Komite Olimpiade Indonesia mengucapkan selamat datang kembali dan selamat atas suksesnya tim sepak bola Indonesia dengan gigih melawan Thailand kemarin.
Pertama ini saya serahkan kontingen PSSI kembali kepada.
PSSI yang akan diterima oleh Bapak Awaludin Amali.
Tak lupa kami juga mengucapkan terima kasih kepada Kementerian Pemuda dan Olahraga yang telah memfasilitasi semua berangkat kontingen Indonesia.
Kepada Garuda Indonesia yang telah bersedia bawa pulang tim.
Nas kita dan juga kepada PT Angkasa yang telah memfasilitasi.
Fasilitas.
dan juga kepada jaya angkara bapak ahad bapak jaya jaya angkara jaya jaya dan pihak apsek yang telah membantu
Assalam kepada Iya. Cukup. Pantun untuk timnas Indonesia.
Bendi-bendi ke Sungai Tenang. Singgah memetik.
kemudian parar diri malah jadi bolu superio dan seperti itu
Datang. Masyarakat Indonesia menyambut dengan bangga.
Silakan untuk sesi foto bersama.
Ya, itu tadi keterangan dari Wakil Ketua PSSI dan juga perwakilan dari NOC, Indra Gumulya.
Yang menyatakan rasa syukurnya, mengucap rasa terima kasihnya kepada tim nasional sepak bola Indonesia.
Dan juga tentunya kepada publik insan olahraga Indonesia atas doa dan dukungan.
Saat ini masih berada di depan kita, penggawa timnas, ofisial dan tim Rizky Ridho dan kawan-kawan ini.
Akan segera bersiap menuju ke busnya yang sudah ada di depan Terminal 3.
Untuk segera menuju ke hotel.
Di kawasan Senayan.
Ya, kita lihat saat ini sudah mulai bergerak menuju ke arah bis.
Diiringi dengan yel-yel dari para pendukung supporter tim nasional sepak bola Indonesia.
Mengiringi kepulangan dari Arhan dan kawan-kawan.
Kita lihat di sini.
Masyarakat sangat antusias berebut untuk berdekatan dengan Marselino Ferdinan dan kolega.
Saat
Memberikan tanda mata kepada penonton dengan melempar.
muntuh muntuh muntuh desa
Tadi Anda melihat bagaimana antusiasme masyarakat menyambut Timnas Indonesia U22.
Yang sudah tiba di Bandara Soekarno-Hatta, Tangerang, Banten, yang sukses meraih medali.
Emas dalam ajang SEA Games 2023 dan bagi Anda yang mungkin ingin melihat langsung.
Ataupun sama-sama merayakan kemenangan gitu ya. Anda bisa datang, ikut serta, ambil bagian.
Dalam pawai yang akan berlangsung pada Jumat 19 Mei 2023 dimulai pukul 8 pagi waktu.
Indonesia Barat. Informasi terakhir yang kami terima, rute konvoi akan berawal.
Dari kantor Kemenpora, kemudian melewati Patung Kuda, dan selanjutnya melalui Jalan Sudirman.
Dan terakhir berakhir di Kompleks Gelora Bung Karno.
Menyambut para pemain Timnas Indonesia U22. Tadi juga Wakil Ketua Umum PSSI.

Amali juga mengucapkan terima kasih atas dukungan dan doa masyarakat Indonesia sehingga setelah 32 tahun akhirnya medali emas kembali berada di tangan Timnas Indonesia U22.
Indonesia sebelumnya berhasil unggul dengan skor.
Dalam pertandingan final melawan Thailand pada Selasa malam lalu. Meskipun sempat terjadi insiden pada saat pertandingan berlangsung.
Tapi hal ini sama sekali tidak mengurangi semangat tim Garuda Muda Indonesia untuk menghasilkan gol-gol.
Indah dan luar biasa dan mencetak skor 5-2 dan menutup pertandingan melawan Thailand.
Dan sekian breaking news penyambutan Timnas Indonesia U22.
Saya Elvira Karunisa, kita tutup Breaking News saat ini. Kami akan kembali sesaat lagi dalam Prime News.